Banjir bandang susulan melanda Desa Bojong Sari,
Culamega, Tasikmalaya, Jawa Barat, Rabu pagi.
Selain mengakibatkan putusnya akses jalan utama.
Puluhan rumah juga rusak parah.
Banjir bandang susulan menimpa kawasan Bojongsari.
Culamega, Kabupaten Tasikmalaya, Jawa Barat, Rabu pagi.
Luapan air sungai gunung membawa material kayu dan batu.
Menghantam rumah warga serta jalan raya.
Banjir bandang susulan juga merusak 30 rumah warga.
Atap rumah ambruk serta dinding jebol dihantam derasnya air.
Harta benda milik warga juga hanyut terbawa derasnya air.
Disertai material kayu.
Pencarian terhadap korban banjir bandang di Tasikmalaya.
Terus dilakukan pada Rabu siang.
Satu dari enam korban masih dinyatakan hilang.
Pencarian terkendala cuaca buruk.
Titik pencarian yang dilakukan oleh Basarnas.
Difokuskan pada dua aliran sungai.
Yaitu Sungai Cimedang, Desa Sindangjaya, dan Sungai Cipatujah.
Pencarian dibagi menjadi dua tim.
Menggunakan perahu karet, speedboat, serta kayak.
Dari 6 korban, 5 jenazah.
Sudah berhasil dievakuasi.
Sementara satu orang masih dinyatakan hilang. Ya, udah nggak bisa tuh. Bagaimana perkembangan terkini di Tasikmalaya? Sudah ada rekan saya Kiki Haryadi di sana. Kiki, kita ketahui status tanggap darurat sudah ditetapkan menjadi 14 hari. Fokus selama 14 hari ke depan ini apa, Kiki? Ya, Budi, selamat malam. Betul yang kemudian sudah Anda katakan, kalau kita mengacu kepada apa statement yang kemudian disampaikan oleh Sekda dari Kabupaten Tasikmalaya kemarin malam mengatakan tanggap darurat ini 3 hari. Namun berubah pada pagi hari tadi ketika ada kunjungan dari PLH Bupati Tasikmalaya yakni Pak Ade Sugianto yang kemudian mengatakan bahwa memang 14 hari ke depan Kabupaten Tasikmalaya statusnya adalah tanggap.
Banjir yang terjadi begitu, Budi, dan karena curah hujan yang kemudian terjadi dari kemarin malam.
Hingga beberapa saat lalu saya melaporkan kepada Anda ini.
Curah hujan terus turun dengan intensitas yang beragam.
Tinggi, sedang, kemudian juga bahkan tadi beberapa saat saya melaporkan kepada Anda.
Curah hujan semakin menipis begitu.
Tapi kalau misalkan kita lihat begitu.
Tidak ada berhentinya hujan yang kemudian turun.
Di tiga kecamatan ataupun di Kabupaten Tasikmalaya ini.
Sehingga memang ada potensi-potensi kemudian terjadinya bencana.
Banjir susulan di beberapa titik yang ada di Kabupaten Tasikmalaya.
Itu yang pertama.
Kemudian yang kedua adalah proses pencarian satu orang yang dinyatakan hilang hingga saat ini.
Budi, ada 6 orang yang dinyatakan meninggal dunia.
4 berasal dari Kecamatan Culamega dan sudah dikebumikan.
Kemudian satu dari Karangnunggal.
Dan satu orang ini berasal dari Kecamatan Cipatujah.
Dan hingga saat ini sudah 2 hari pasca.
Banjir bandang menerjang Kabupaten Tasikmalaya ini belum ditemukan.
Belum ada tanda-tanda adanya keberadaan satu jenazah yang saat ini masih hilang.
Basarnas, BPBD, kemudian TNI Polri masih terus melakukan koordinasi.
Bupati Tasikmalaya ini mengatakan 14 hari ke depan.
Harus ditemukan satu orang yang masih dinyatakan hilang hingga saat ini.
Kemudian yang ketiga.
Fokus yang akan dilakukan adalah terkait dengan perbaikan jembatan yang terputus.
Jembatan sepanjang 108 meter yang kemudian telah dibangun pada tahun 2006 ini.
Yang memutus akses ke lima desa yang ada tepat di belakang saya ini.
Akan dibangun jembatan Bailey.
Kami sempat memantau hingga beberapa saat kami melaporkan kepada Anda.
Sebetulnya proses dropping dari beberapa.
Alat-alat berat yang kemudian akan dilakukan untuk proses pembuatan jembatan Bailey ini.
Sudah mulai terlihat dari Kemen PUPR yang dikirim langsung dari kawasan Cikampek, Jawa Barat.
Namun memang proses pemasangan bailey ini yang sepanjang 108 meter nantinya ini.
Belum bisa dilakukan pada malam hari ini ataupun saat ini.
Dikarenakan cuaca yang kemudian terjadi pada hari ini tidaklah bersahabat, Budi.
Hujan deras terus mengguyur.
Dan itulah tiga fokus utama yang kemudian akan dilakukan oleh BPBD, TNI, Polri.
Termasuk juga Basarnas 14 hari ke depan untuk.
Kemudian bisa melihat apakah ada potensi-potensi baru bencana terjadi.
Karena kalau tadi merujuk kepada Kepala BPBD dari Provinsi Jawa Barat yang melakukan kunjungan.
Bapak Diki mengatakan bahwa memang masih ada potensi-potensi terjadinya bencana-bencana susulan.
Di tiga kecamatan atau bahkan di kecamatan lain, Budi.
Dikarenakan memang skema ataupun pemetaan ini terus dilakukan begitu.
Termasuk juga di salah satu titik yang paling parah terjadi ataupun terdampak di Kecamatan Culamega.
Dan kalau berbicara mengenai
Bagaimana aksesibilitas, Budi?
Ini yang paling menjadi titik krusialnya.
Di belakang saya terdapat 5 desa yang terisolir.
Mereka berjumlah 750 kepala keluarga ini tidak bisa mengakses ke pusat Kecamatan Cipatujah.
Dikarenakan aksesnya terputus.
Mereka juga merasa cemas, harap-harap cemas terkait dengan stok makanan, bahan makanan.
Termasuk juga bagaimana caranya bersekolah, beraktivitas, dan lain sebagainya.
Karena memang kalau misalkan mereka mengarah ke arah selatan itu sudah masuk ke wilayah Garut. Artinya.
Jarak yang panjang untuk mereka tempuh agar bisa mendapatkan makanan.
Terlebih lagi konsumsi makanan ataupun harga bahan pokok di sana sudah mulai meninggi begitu Budi dibandingkan dengan yang ada di Kecamatan Cipatujah.
Itulah yang kemudian menjadi concern utama dari BPBD.
Yang kemudian hari ini kami lihat ada beberapa dari BPBD, TNI, Polri masih siap bersiaga.
Karena memang pencarian yang kemudian tadi saya sempat sampaikan kepada Anda dilakukan selama 24 jam ini, Budi.
Baik, terima kasih Kiki atas informasi dan perkembangan terkini.
Kita akan nantikan terus informasi dari Anda dari Tasikmalaya.